Pernikahan yang satu ini viral karena melibatkan ratusan ribu orang.
Yang tak kalah bikin heboh, pesta diramaikan aksi panggung puluhan artis ternama ibu kota.
Karena menjamu warga sekabupaten, pesta selama 10 hari ini bahkan dijuluki Pesta Rakyat.
Pernikahan Yuda dan Iza di Binuang, Kabupaten Tapin, Kalimantan Selatan viral di media sosial.
Ini bukan royal wedding ala keluarga kerajaan atau pernikahan putra-putri pejabat.
Pemilik hajat adalah Haji Muhammad Hatta, seorang pengusaha batubara kaya di sana.
Kemewahan sudah tampak sejak awal prosesi pernikahan yang menggunakan adat Banjar.
Kedua mempelai dan orang tua diarak dengan mobil naga menuju tempat acara.
Prosesi adat Banjar ini dihadiri ratusan ribu tamu yang datang dari Kecamatan Binuang dan Kabupaten Tapin.
Warga yang datang berbondong-bondong, bahkan dijamu layaknya dalam pesta rakyat.
Mereka juga benar-benar memberikan kepada seluruh masyarakat.
Makan tuh dari pagi, bayangin makan pagi, makan siang, makan malam.
Jadi bebas mereka mau bolak-balik juga silakan.
Dan saya sampai prediksikan di tadi pagi itu kurang lebih sampai 100.000 tamu. Wow.
Itu yang datang berbondong-bondong dari jam 6.30 pagi, bayangin sampai malam.
Usai pesta rakyat, masih ada sesi pesta dengan tamu VIP.
Sekitar 3.000 undangan yang terdiri atas kolega, pejabat dari berbagai daerah,
dipercaya dengan penampilan dari perempuan
Dihibur dengan penampilan artis ibu kota.
Usai goyang bersama Zaskia Gotik,
Giliran penyanyi pop Afgan yang menghibur hadirin.
Membawa 21 personel, aksi panggung Afgan ini disambut antusias tamu undangan.
Luar biasa lah, saya senang banget bisa dilibatkan di dalam perayaan ini.
Ya, semoga kedua mempelai berbahagia selalu.
Dan diberkahi selalu.
Ini banyak banget soalnya yang datang, jadi banyak yang doain insya Allah ya.
Pesta pernikahan putra kedua pengusaha batubara ini.
Memang layak digelari pesta bertabur bintang.
Selain Afgan dan Zaskia Gotik, dalam daftar di undangan tertera sejumlah nama artis papan atas.
Jadi kita bersyukur kita mengetahui bahwa.

Muhammad Hatta ini termasuk keluarga yang diberikan anugerah oleh Allah SWT.
Rezeki yang luar biasa, tapi tetap menghargai, tetap mengikut sertakan masyarakat lingkungan tanpa batas.
Di Kalimantan Selatan jarang pernikahan seperti ini mewah.
Dan banyak artis-artis ibu kota datang ke tempat kita untuk memeriahkan acara pernikahan ini.
Muhammad Hatta yang lebih dikenal sebagai Haji Ciut adalah seorang pengusaha batubara yang sukses di Kabupaten Tapin.
Pernikahan putra pertamanya setahun lalu juga diwarnai pesta yang tak kalah meriah.
Kedua mempelai menilai kemeriahan pesta mereka adalah balas budi untuk rakyat Binuang.
Jadi karena untuk balas budi juga karena kita dari lahir dari kecil di sini di Binuang.
Jadi untuk sekali seumur hidup kita balas budi ke masyarakat semua.
Adain acara Pesta Rakyat 10 hari 10 malam itu emang.
Undangan pesta nikah lengkap dengan pesta rakyat bertabur bintang ini awalnya viral di dunia maya.
Sejumlah netizen sempat menyaksikan ada pernikahan mewah yang mengundang puluhan artis ternama ibu kota.
Di Binuang, kota yang berjarak sekitar 90 km dari Banjarmasin.
Nani Hayati, Binuang, Kalimantan Selatan.